amin abang dong yang baru beli kemaren
Emang itu buat apaan sih, Bang?
Kalau abang capek, pegel keram, sama kesemutan.
Oh, Tati mau juga dong, Bang.
Biar capek sama pegel di badan Tati hilang.
Kamu ngapain berdiri di situ?
Bapak mau ke mana?
Bapak teh mau ke pangkalan, mau ketemu kamu.
Ini mau ngasih tahu kunci motor kamu teh ada sama bapak.
Masya Allah, Pak.
Kalau nggak jadi nelpon dong.
Jadinya aku kan gak perlu capek-capek nungguin.
Kenapa kuncinya ada di Bapak?
Bapak teh tadi mau nyari kamu ke pangkalan, mau ngasih tahu.
Jadi kamu gak usah mikirin bapak lagi beli pancingan.
Soalnya bapak sudah dikasih pinjam sama Babe alat pancingan punya dia.
Pas Bapak ke pangkalan, Bapak lihat kunci kamu ada di motor kamu.
Ya udah, Bapak bawa aja daripada motor kamu dicuri orang.
Kenapa bapak nggak telepon entis?
Entis teh udah jalan ke sana kemari nyari kunci motornya.
Entis kira teh jatuh di jalan.
Entis teh udah stres, Pak.
Maaf Bapak atuh, Tis.
Bapak teh tadi keasikan mancingnya, jadi lupa nggak ngasih tahu kamu.
Tumben lu, Bet, pagi-pagi udah pergi.
Iya kaka, beta ada urusan.
Biasa, urusan keluarga.
Lu punya keluarga di Jakarta?
Sio mama punya kakak, kakak sesama orang timur itu.
Samua basodara.
Kaka, maaf kalo beta lancang. Kaka ini sudah mandi ka?
Udah dong, gue mandi itu sehari minimal 2 kali.
Oh, berarti bukan kaka. Mungkin got yang kita lewati ini.
Beta mencium bau tidak sedap, kaka.
Terima kasih, Kakak Purnomo.
Sama-sama, adik Obet.
Kamu teh jangan ceroboh atuh, Tis.
Beli gantungan kunci.
Ya buat kunci motor kamu atuh.
Cari yang kayak tali yang panjang biar bisa diikat di setang motor kamu.
Yang, tolong ambilin multivitamin abang dong yang baru beli kemarin.
Emang itu buat apaan sih, Bang?
Kalau abang capek, pegel keram, sama kesemutan, minum ini, pasti hilang.
Tati mau juga dong, Bang. Biar capek sama pegel di badan Tati hilang.
Bang, nanti ke rumah emak ya.
Tapi lu jangan lupa sama abang.
Dari rumah, Kang, mau sarapan.
Pok Mumunnya nggak ada.
Lagi beli kertas minyak sebentar katanya.
Emak penting, abang juga penting.
Lo mesti bisa bagi waktunya.
Di rumah mah berapa jam, di rumah berapa jam.
Enaknya di rumah emak berapa jam, Bang?
Mau makan nasi uduk?
Iya, gorengan mah kurang.
Ya udah tuh bikin sendiri.
Ngambil nasi sendiri.
Iya juga ya, Bah.
Ya sabar dong, jangan main ambil sendiri aja.
Tis, bapak mau ke Haji Murad ya.
Abang marah tadi bantuin emak.
Kok abang cemberut?
Siapa yang cemerut?
Abang kagak cemberut, abang kesel.
Abang kagak marah, abang kesel.
Sama ah, sama-sama cemberut.
Ah, udah, mau ojek dulu.
Ibu perhatiin, belakangan ini kamu pulangnya telat terus.
Kemarin juga telat.
Bunga banyak tugas, Bu.
Ngerjainnya juga sama teman.
Tapi kemarin Bapak bilang ketemu kamu di gang.
Ya kan, Pak?
Bapak kemarin bilang ngeliat bunga di gang.